Jadi kamu bisa nenangin diri di sana.
Oh iya, Mama juga berpikir.
Mama akan beli nomor baru.
Dan pakai identitas palsu.
Supaya bisa menghubungi Alex.
Jadi kalau nanti tiba-tiba ketahuan polisi.
Atau polisi lagi megang handphonenya Alex.
Mama gak akan bisa kelacak kan nomornya.
Karena mama bukan pakai nomor mama.
Which is itu akan pakai identitas palsu.
Oke deh, Ma.
Itu ide yang bagus.
Pakai ya udah ya.
Dah, muah muah, sampai ketemu.
Kalau pacaran gak macem macem.
Emangnya Boy udah pacaran sama Reva?
Papa salah kan?
Papa salah kali ini.
Papa salah kali ini.
Boy gak pacaran tau.
Kebanyakan pacaran mas.
Tadi Reva ngapain telepon kamu?
Kok kamu jadi kelihatan seneng banget?
Kok kepo sih, Pa?
Kamu kelihatan seneng begini.
Reva tuh ngasih tahu.
Udah ketangkep sama polisi.
Bahkan Reva sama papanya disuruh ke sana.
Buat jadi saksi.
Cocok itu namanya.
Boy, feeling mama tuh pasti si Alex jelek itu kan?
Enggak sih, Ma.
Yang ketangkep tuh cuma dua orang.
Ya sesuai buktinya aja, Ma.
Jadi kayaknya Alex nggak ketangkep deh.
Yah, kirain Alex.
Alex jelek itu kan anaknya gak baik tuh, nakal.
Ya ma, mungkin polisi itu nggak ada bukti buat tangkap Alex.
Mungkin Alex nggak dinyatakan bersalah mungkin.
Karena gak ada bukti gitu.
Ya sebenarnya sih belum tentu juga, Ma.
Karena nanti kalau polisi sudah masuk proses penyidikan.
Alex bisa aja ditangkap.
Karena ternyata dia terlibat.
Iya, bener juga tuh, Pa.

Ya Allah.
Allah, mudah mudahan anak anak itu bisa ditangkap terus dikasih hukuman yang setimpal.
Supaya mereka itu kapok, gak berbuat jahat lagi.
Supaya mereka bisa jadi anak yang baik.
Aku senang banget jadi suami istri seperti begini.
Lagi keringetan ah.
Aku juga seneng kok.
Tapi kamu jangan panggil aku kayak gitu dong.
Panggil aja abang kalau di depan anak-anak.
Malu, gak enak, ya kan?
Kan belum tua-tua amat.
Jadi Ayang juga jangan manggil aku mamah dong.
Kan aku bukan mama kamu.
Kalau gitu aku nurut deh.
Nurut itu sama suami, pahalanya besar.
Apalagi kepala keluarga.
Emang kenapa makan sendiri?
Kan biar romantis.
Mami kalau begini mah bangkrut nanti Daddy.
Ini mah ntar gaji gue bisa habis buat beli beras doang.
Jangan, ada tulangnya.
Dagingnya dipisah.
Alex, tanya kondisi sekarang seperti apa dan.
Bagaimana? Kalau perlu mama ke.
Polisi aja untuk ngecek situasinya.
Adriana. Tapi sekarang kamu tuh udah sampai mana? Mama dari tadi nungguin kabar.
Sendirian. Kayak bete aja, Ma, nggak bosan.
Sabar ya, Nak.
Kamu sekarang tuh harus tenang.
Lagi pula tadi mama udah bilang sama teman mama.
Kalau kamu udah mau nyampe sana.
Dan dia udah nyiapin segala sesuatu yang kamu butuhkan di sana.
Nah, kalau udah di Sukabumi.
Itu suasananya enak banget.
Pasti kamu akan betah.
Karena di sana udaranya sejuk banget.
Dan rumahnya teman mama itu tenang banget.
Jadi kamu bisa nenangin diri di sana.
Oh iya, Mama juga berpikir.
Mama akan beli nomor baru.
Supaya bisa menghubungi Alex.
Jadi kalau nanti tiba-tiba ketahuan polisi.
Atau polisi lagi megang handphonenya Alex.
Mama gak akan bisa kelacak kan nomornya.
Karena mama bukan pakai nomor mama.
Which is itu akan pakai identitas palsu.
Oke deh, Ma.
Itu ide yang bagus.
Yaudah, Adriana tunggu kabar dari mama ya, Ma.
Tapi mama beli kartu perdananya besok ya.
Karena kan tokonya pasti udah tutup kalau jam segini.
Ini udah hampir jam 12 malam lagi.
Kamu sekarang di sana baik baik ya.
apa lagi sih
lu tuh gak kapok kapok ya

Gak tau harus gimana supaya lu dengerin gue.
Gue gak mau dia sakit hati lagi.

Kalau emang lo gak bisa ngedapetin Devi.
Devi tuh emang udah gak cinta sama lo.
Yang artinya dia boleh sama cowok siapa pun dong.
Oh, gue gak masalah deh sama cowok siapa pun.
Tapi nggak sama lo.
Dan sekarang, gue akan kasih lo pelajaran.

Dia masih belum bisa nerima.
Kalau Devi udah milih gue.
Gak gentleman banget orang.
Padahal kan udah jelas.
Bu Devi milih Bang Chandra, masih aja marah-marah kayak gitu.
Oh, very very aneh tuh orang. Kayaknya gue harus.
Kasih tahu Alex nih tentang kondisi ini semua.
Eh, nunggu apa lagi sih?
Yuk sekarang kita bawa Chandra rumah sakit.
Yaudah, sekarang kita cari taksi buat Bang Chandra.
Wawan, kamu bawa motornya Bang Chandra ya.
Yaudah, Baon.
Iya. Yuk, nyari taksi dulu.
Tidur bareng aku di samping aku.
Bentar dong, Mam.
Lagian tanggung, aku udah wudhu.
Ya, bentar ya.
Tuh, Dad.
Ya udah, jangan lupa doain Mama ya.